Iya, pandemi telah mempengaruhi pola pandang masyarakat tentang kesehatan termasuk kesehatan kulit.
Banyak orang yang semakin peduli dengan kondisi kulitnya.
Namun tak sedikit pula yang mengalami beragam masalah kulit karena faktor coba-coba berbagai produk yang dirasa cocok.
Nah, bagaimana sebenarnya cara memilih produk perawatan kulit yang aman dan tepat?
Apakah menggunakan skincare atau harus pergi ke klinik dermatologi?
Untuk membahasnya lebih lanjut, sudah hadir bersama kita di studio spesialis kulit dan kelamin dari RH Derma Center, Dr. Dian Pratiwi.
Selamat pagi, sehat selalu ya dokter ya.
Nah, kalau membahas tentang kesehatan kulit, dokter, selama ini kan memang selama pandemi masyarakat banyak sekali yang tinggal di rumah.
Tapi ternyata dengan berdiam diri saja di rumah itu tidak menyurutkan penyakit gitu.
Penyakit kulitnya ada banyak sekali yang sekarang lebih rawan muncul adalah jerawat, breakout.
Kemudian yang kulit kering, kulit iritasi.
Itu sebenarnya penyebabnya apa ya dokter ya?
Ya, sebetulnya karena di masa pandemi ini kita banyak sekali ada kebiasaan-kebiasaan baru yang dulu sebelum pandemi mungkin tidak kita lakukan.
Jadi kita sebutnya new normal ya.
Yang sudah pasti di masa new normal ini seperti yang sekarang kita juga gunakan adalah masker.
Kita sekarang harus selalu bermasker.
Apabila sedang di luar bertemu orang, bekerja mungkin kita harus menggunakan masker selalu.
Itu satu hal.
Dan kemudian kita juga kan harus ada beberapa hal lain yang harus kita lakukan.
Jadi rajin mencuci tangan, menggunakan hand sanitizer, sering berada di dalam ruangan, apalagi kalau mungkin WFH ya.
Di ruangan di rumah terus, yang mungkin full on air condition terus.
Nah, itu semuanya akan menimbulkan berbagai masalah yang mungkin sebelumnya tidak ada.
Contohnya memang yang pertama adalah maskne atau akne karena masker, itu banyak sekali kita dapatkan.
Dan karena stres yang mungkin dipicu perubahan yang besar pada masa pandemi, itu juga biasanya rambut rontok.
Itu juga bisa didapatkan.
Tapi bahwa fenomena atau penyakit kulit yang sekarang banyak terjadi itu bukan hanya di Indonesia saja, tapi juga di belahan dunia lain juga seperti ini ya, dokter ya?
Ya betul, bila kita lihat datanya, semuanya menunjukkan tren yang sama.
Di Turki, di India misalnya, itu kalau kita lihat datanya semuanya mirip.
Jadi pasien karena akne itu meningkat hampir 2 kali lipat dan pasien rambut rontok itu meningkat hampir sekitar 60%.
Ketika kita berbicara tentang maskne, ini apakah disebabkan karena
Penggunaan masker yang terlalu lama atau masker yang kotor atau bagaimana sehingga bisa menyebabkan maskne itu sendiri, dokter?
Memang faktornya beberapa faktor lah ya bisa berperan dalam terjadinya akne karena masker.
Yang pertama pasti karena ada faktor gesekannya.
Jadi tergesek oleh masker. Kemudian karena kita selalu menggunakan masker, lembab, kemudian ada keringat, ada minyak alami dan juga mungkin make up yang bercampur semua di situ menjadi satu.
Bakteri yang tadinya mungkin jumlahnya
Hanya sedikit di kulit jadi bertambah banyak karena situasinya.
Friksi gesekannya. Nah, semua ini akan menimbulkan akhirnya adalah maskne.
Oke, ketika kita masih membahas tentang maskne ini dokter, jadi solusinya harus apakah yang harus dilakukan masyarakat?
Karena memang ini adalah hal yang kayak tidak bisa kita tinggalkan ya dalam aktivitas kita sehari-hari.
Tapi pastinya kita nggak pengen dong untuk mengalami maskne seperti itu.
Solusinya harus seperti apa?
Iya betul Mbak Diana. Jadi yang pertama karena memang penyebabnya adalah masker, jadi solusi utamanya sebetulnya adalah memilih masker.
Yang tepat, menggunakan masker dengan cara yang tepat, dan juga merawat masker apabila maskernya kain, bukan yang sekali kita buang.
Itu juga merawatnya harus tepat. Itu yang pertama.
Jadi biasanya kalau memilih itu kita akan perhatikan tekstur dari bahannya, pastikan memilih yang halus.
Warnanya biasanya kita pilih yang terang supaya tidak menyerap panas juga.
Kemudian cara menggunakannya, dia harus menempel dengan baik di wajah kita.
Tapi usahakan memilih.
Yang bagian tengahnya kalau bisa jangan terlalu press dan menekan.
Supaya bagian tengah wajah kita tidak selalu tergesek tertekan masker.
Kemudian merawatnya juga tadi harus baik.
Misalnya harus dicuci, pastikan semua sabunnya, deterjennya, atau pewangi yang digunakan itu harus sudah lepas.
Jadi juga tidak membuat iritasi untuk kulit.
Nah, apabila belum, kemudian juga harus dilihat lagi skincare-nya bagaimana.
Sebaiknya gunakan skincare yang juga akan membantu mencegah terjadinya maskne.
Jadi kita bisa memilih skincare dengan bahan aktif anti akne yang bisa digunakan ringan di bagian yang tertutup masker.
Sebaiknya juga daerah yang tertutup masker ini kita tidak perlu menggunakan makeup.
Atau kalau misalnya memang harus tetap ada makeupnya, jangan tebal-tebal.
Dan juga kalau misalkan lipstick, para wanita pasti berlipstick ya Mbak Diana.
Nah, itu sebaiknya kalau tertutup masker itu jangan gunakan lipstick yang matte atau tidak usah dulu gitu.
Karena tadi faktornya di bawah.
Masker ini lebih lembab gitu ya.
Dan ini bisa menjadi sarang berkumpulnya si kuman dan bakteri begitu ya dokter ya. Betul.
Nah, kalau tadi dokter juga sempat mengungkapkan bahwa selain acne, breakout itu juga ada persoalan baru gitu.
Yang sekarang banyak muncul adalah rambut rontok gitu di masa pandemi.
Apa ya dokter kaitannya antara pandemi dan menyebabkan kerontokan rambut yang banyak dialami oleh masyarakat saat ini?
Ya, sebetulnya penyebab dari rambut rontok segini sendiri itu beragam.
Berbagai hal bisa saja menyebabkan rambut rontok.
Tapi salah satunya adalah faktor stres.
Dan itu faktor yang sering justru berperan terhadap terjadinya rambut rontok.
Nah, pada masa awal pandemi perubahan kita kan demikian besar ya.
Mbak Diana ya, ekstrim.
Ada dulu PSBB mungkin, ada WFH, WFO dulu mungkin.
Kita harus di rumah.
Nah, itu semua banyak menimbulkan stres yang pada akhirnya memicu rontoknya rambut.
Tapi apakah ada seperti parameter ketika kita mengalami kerontokan rambut?
Oh, ini masih dalam taraf normal gitu.
Kita masih bisa melakukan perawatan rutin.
Di rumah seperti itu.
Atau mungkin kita sudah harus membutuhkan treatment khusus?
Parameternya atau tolak ukurnya itu seperti apa, dokter?
Ya, tentu ada.
Yang paling mudah sebetulnya adalah jumlahnya.
Berapa jumlah rambut yang rontok per hari.
Nah, itu harus dihitung sebetulnya.
Nah, kemudian kita berdasarkan angka itu kita bisa menentukan.
Kalau angkanya masih sekitar 30 sampai 50 helai per hari,
Sebetulnya masih dalam kategori normal.
Nah, begitu sudah mulai.
50 sampai 100.
Sudah saatnya mulai waspada.
Itu per hari ya, dokter?
Per hari.
Per hari, ya.
Dan harus sudah mulai mencari solusi hair care yang bisa digunakan untuk membantu hal itu.
Dan kalau jumlahnya sudah lebih dari 100 helai per hari,
Sudah jangan tunggu.
Segera berobat ke dokter di klinik.
Untuk segera mendapatkan penanganan yang tepat.
Tapi masih bisa ya, dokter?
Kalau seseorang yang mengalami kerontokan rambutnya cukup ekstrim gitu.
Akhirnya nanti diobati.
Dan rambutnya itu bisa tumbuh kembali subur.
Masih bisa ya?
Asalkan tidak terlambat begitu mungkin ya dokter.
Karena kayak pertumbuhan rambut ini cukup lama seperti itu rasanya.
Ya, betul sekali.
Jadi memang treatment rambut adalah salah satu dari jenis treatment yang membutuhkan kesabaran dan ketelatenan.
Karena siklus rambut sendiri yang memang panjang.
Paling tidak kita harus menggunakan treatment sekitar 3 sampai 6 bulan untuk dapat melihat hasilnya.
Jadi jangan tunggu sampai terlambat.
Segera lakukan hair treatment sekarang gitu ya.
Nanti di segmen kedua kita akan membahas nih, dokter.
Sebaiknya untuk perawatan kulit ataupun perawatan rambut ini kita melakukan menggunakan perawatan yang pergi ke klinik kah gitu kan?
Mungkin selama ini orang-orang masih sedikit ragu gitu ya untuk pergi ke klinik.
Atau cukup menggunakan skincare?
Kita akan membahasnya sesaat lagi di segmen kedua.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di Dokter Menjawab.
Kembali lagi di Dokter Menjawab.
Kita akan lanjutkan perbincangan.
Tadi kita sudah membahas bahwa di masa pandemi ini persoalan kulit yang paling banyak adalah akne.
Kemudian rambut rontok gitu ya.
Pastinya pemirsa di sini juga bertanya-tanya.
nah ini selanjutnya solusi yang kita akan bahas

Apakah harus pergi ke klinik untuk perawatan kulit atau mungkin cukup untuk menggunakan skincare seperti apa, dokter?
Ya, sebetulnya bergantung dari derajat keparahannya sendiri.
Karena begitu ada timbul keluhan seperti tadi misalnya akne atau rambut rontok tadi.
Kita bisa membedakan dulu.
Apakah ini keluhannya hanya ringan atau sampai sedang saja?
Atau ini sudah berat.
Kalau hanya ringan-ringan mungkin ya tidak terlalu mengganggu.
Kita bisa menggunakan dulu skincare bebas.
Tentunya pilih yang sesuai produknya.

Aktifnya sesuai dengan permasalahan yang ingin kita tuntaskan.
Namun kalau kondisinya berat.
Atau sebetulnya kondisinya ringan.
Tapi sudah menimbulkan beban psikologis yang berat.
Kadang-kadang suka demikian ya.
Nah, itu juga sudah saatnya sebaiknya sih segera berobat saja ke dokter di klinik.
Untuk segera mendapatkan solusi yang efektif untuk hal itu.
Jadi sebetulnya bisa melihat dari derajat keparahan keluhan yang diderita.
Tapi ini kan sangat sulit sekali ya dokter buat kita yang orang awam.
Untuk bisa mengenali sebenarnya jenis kulit kita itu apa gitu kan.
Seperti yang tadi disampaikan.
Ada yang kulit berminyak, normal, kemudian kering.
Bahkan ada yang kulit sensitif.
Nah, kita itu ada di kategori mana?
itu bagaimana mungkin dokter bisa memberikan tipsnya
Cara menentukannya seperti apa?
Ya, jadi ada biasanya kita kenali jenis kulit itu ada kering, berminyak, kombinasi, normal, dan juga sensitif.
Sebetulnya dilihat saja pada pagi hari.
Itu paling mudah kita saat bangun tidur.
Kan kita sudah tidur semalaman.
Nah, kita lihat pada pagi hari itu.
Kalau hanya daerah T-zone kita yang berminyak.
Sedangkan daerah pipinya tidak berminyak.
Dipegang juga tetap biasa.
Nah, itu kita kemungkinan adalah jenis kulitnya kombinasi.
Kalau seluruhnya berminyak, kemungkinan jenisnya oily.
Kalau misalnya tidak ada yang berminyak tapi terasa nyaman saja.
Tidak ada rasa tertarik.
Tidak ada rasa kering.
Itu berarti kita normal.
Nah, kalau ada rasa kering,
Nah, itu biasanya kan jenisnya yang kering ya.
Apalagi kalau ada sedikit sisik-sisik kelupas.
Atau ada sedikit tanda merah-merah.
Atau memang kulitnya mudah gatal.
Sedikit-sedikit ada merah gatal.
Itu biasanya sensitif.
Wah, ini jangan-jangan pemirsa di rumah langsung ambil kaca nih, dokter.
Langsung ambil cermin ini kira-kira saya kulitnya yang mana begitu ya.
Nah, ini kalau masalah skincare.
Ini kan banyak sekali yang beredar di luar sana.
Bahkan sampai di minimarket, supermarket semuanya juga ada skincare.
Ini gimana sih dokter supaya kita itu bisa lebih antisipasi?
Bisa memilih skincare yang tepat untuk kondisi kulit kita gitu?
Setelah kita mengenali jenis kulit kita sendiri.
Nah, barulah kita biasanya menentukan dulu.
Permasalahan apa ya yang ingin kita tangani dengan skincare yang akan kita gunakan itu.
Apakah ingin untuk aknenya?
Kadang-kadang atau ingin untuk brightening misalnya.
Karena bisa berbeda-beda tujuannya.
Nah, sesudah itu barulah memilih skincare yang sesuai.
Pertama pastikan dulu pasti skincare-nya sudah harus memiliki izin edar dari BPOM.
Wajib sekali untuk keamanan kita semua.
Nah, sesudah itu barulah bisa membaca di ingredientsnya mungkin ditujukan untuk apa.
Bahan aktif apa yang terkandung di dalamnya.
Sehingga itu lebih cocok untuk jenis permasalahan yang ingin kita atasi atau tidak.
Misalnya bahan aktif anti akne.
Atau bahan aktif untuk brightening misalnya.
Nah, barulah kita memilih sesuai dengan kebutuhan kita.
dan mencoba menggunakan
Kemudian kalau di ERHA sendiri ini kan juga ada skincare-nya begitu.
Bisa kita beli bebas begitu ya dokter ya?
Nah ini kalau misalkan kita mau konsultasi pun masih bisa dilakukan secara online atau bagaimana dokter?
Atau harus datang dulu ke klinik, kemudian nanti kita untuk continuity-nya kita bisa beli bebas atau seperti apa ya?
Ya, untuk saat ini pilihannya sebetulnya sudah banyak dan mudah.
Jadi kita bisa melakukan telekonsultasi apabila keluhannya itu tidak urgent, tidak berat, tidak harus dilihat langsung.
Itu bisa melakukan telekonsultasi dulu dengan dokter.
Kemudian akan mendapatkan rekomendasi skincare.
Atau rekomendasi terapi yang digunakan.
Namun tentunya ada beberapa kondisi yang tidak bisa telekonsultasi.
Nah, bila demikian ya kita harus memang bertemu di klinik.
Ya pastinya pastikan memilih klinik-klinik yang sudah memiliki prokes yang ketat ya.
Yang aman dan seluruh stafnya sudah tervaksinasi ya kalau sekarang ini.
Nah, biasanya prokes ini juga nanti harus diperhatikan oleh pemirsa apabila akan ke klinik untuk perawatan.
Karena prokes itu bisa menyangkut pada saat datang.
Bagaimana situasi klinik secara

Prokes di ruang konsultasi dengan dokter.
Dan yang paling penting apabila memang membutuhkan tindakan juga adalah prokes di saat akan melakukan tindakan dan di ruang tindakan.
Itu semua harus diperhatikan.
Ya, karena memang sebagian masyarakat mungkin hingga saat ini masih merasa was-was gitu ya dokter ya untuk melakukan treatment kecantikan di klinik.
Tapi kalau di RH ini ternyata semuanya sudah mematuhi prokes.
Bahkan sudah divaksin semua ya dokter ya?
Tenaga medisnya begitu ya. Nah, dokter.
Akhirnya masyarakat memilih ketika mereka merasa bahwa mereka mengalami problematika kulit yang ringan begitu ya sampai sedang.
Akhirnya mereka membeli skincare secara bebas gitu.
Ini kan biasanya ada yang mengalami seperti detoksifikasi atau ini tidak cocok.
Nah ini untuk memilahnya sebenarnya bagaimana dokter?
Breakout biasanya demikian ya Mbak Diana nya.
Ya, jadi sebetulnya memang bergantung sih dari bahan aktif apa sih yang ada di dalam skincare yang digunakan.
Memang adalah bahan aktif yang bisa sedikit memicu.
Biasanya ada istilah di awam purging.
Pada kasus-kasus akne di awal penggunaan skincare misalnya yang mengandung retinol.
Nah, kalau memang skincare yang digunakan mengandung retinol, terjadi sedikit breakout di awal, masih saja bisa ada kemungkinan bahwa itu adalah purging.
Sedikit, mungkin ditunggu, digunakan terus, biasanya itu akan menghilang dan kulit kembali normal.
Namun apabila skincare-nya seharusnya tidak mengakibatkan hal itu dan juga tidak berhenti, terus berlanjut.
Breakoutnya, maka itu bisa jadi salah satu tanda bahwa tidak cocok ya, segera hentikan penggunaan, kemudian dilihat kondisi kulitnya.
Apabila bisa membaik dengan hanya menghentikan penggunaan, maka tidak perlu berobat ke dokter tentunya.
Tapi kalau tidak membaik, malah mungkin terus berjalan memburuk, maka sebaiknya segera ke dokter.
Karena bisa terjadi iritasi atau kadang terjadi alergi dari skincare yang tidak sesuai.
Permasalahan kulitnya akan jadi lebih kompleks dan akan lebih sulit ditangani begitu ya.
Bisa membutuhkan waktu yang lebih panjang.
Tapi yang pasti kesadaran masyarakat untuk menjaga kesehatan kulit selama pandemi ini harus tetap dijaga ya dokter ya.
Jangan karena di rumah aja terus kita sepertinya lupa gitu akan kesehatan kulit kita.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita nanti segmen 3, kita ada mitos atau fakta nih tentang kesehatan kulit.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetaplah di Dokter Menjawab.
Kembali lagi di Dokter Menjawab.
Nah, kali ini kita akan membahas seputar mitos dan fakta soal perawatan kulit.
Nanti mungkin bisa dijelaskan lebih lanjut oleh Dr. Dian ya.
Ini mungkin masyarakat selama ini bertanya-tanya ini bener atau enggak sih gitu ya.
Ini yang pertama nih dokter, mitos dan fakta seputar perawatan kulit.
Bahwa kulit dehidrasi hanya dialami kulit kering. Ini mitos atau fakta?
Ini mitos. Adalah mitos.
Ya, jadi kalau kita bicara dehidrasi, dehidrasi itu sebetulnya berhubungan dengan kadar air di dalam kulit.
Sedangkan kalau kita berbicara mengenai kulit kering, itu sebetulnya berhubungan dengan kadar minyak alami yang ada di dalam kulit.
Jadi artinya kulit.
Yang kering bisa saja dehidrasi, tapi begitu juga dengan kulit berminyak.
Kulit berminyak pun bisa dehidrasi.
Yang satu berbicara mengenai kadar air, yang satu mengenai kadar minyak dalam kulit.
Jadi dehidrasi itu bisa dialami oleh jenis kulit apa pun seperti itu ya dokter ya.
Oke, kita lanjut ke mitos fakta kedua ya.
Breakout, tanda bahwa produk skincare yang digunakan tidak cocok ya.
Siapa yang mengalami breakout nih?
Nah, kalau yang ini fakta.
Tapi memang tidak satu-satunya.
Jadi memang betul bahwa breakout bisa menjadi tanda bahwa skincare yang digunakan tidak cocok.
Tapi bukan satu-satunya.
Bisa saja breakout yang terjadi bukan dari skincare.
Itu juga masih harus digali dan dicari oleh kita masing-masing sang pengguna skincare.
Nah, oke, yang ketiga.
Menggunakan resep dokter menyebabkan ketergantungan.
Ini banyak sekali loh masyarakat yang khawatir.
Itu kalau misalkan aku pergi ke dokter jadi ketergantungan.
Ketika kita lepas akhirnya makin breakout.
Nah, ini kira-kira mitos atau fakta, dokter?
Gimana ini faktanya seperti apa, dokter?
Ya, jadi krim dokter itu aman dan efektif digunakan.
Bahkan untuk jangka panjang selama digunakan sesuai dengan anjuran dari dokter.
Dan juga di bawah pengawasan dokter.
Yang tidak aman adalah kalau menggunakan sendiri.
Tidak dipantau oleh dokter.
Nah, itu kan jadinya kita jadi tidak bisa memantau seperti apa.
Jadi aman dan efektif digunakan jangka panjang dan tidak menyebabkan ketergantungan.
Nggak perlu takut lagi akan terjadi ketergantungan gitu ya.
Ketika kulit kita sudah lebih baik, kita nggak perlu untuk terus-terusan melakukan kunjungan dokter atau visit dokter begitu ya dokter?
Nah, sebetulnya itu bisa kita lihat dari jenis kulit dan kondisinya masing-masing.
Karena tahap pengobatan biasanya kita bagi menjadi dua.
Memang tahap pengobatan di awal hingga kulitnya stabil, permasalahan kulit teratasi.
Kemudian kita ada tahap maintenance.
Pada tahap pengobatan tentunya harus berdiskusi dengan dokter menggunakan krim dari racikan dokter, rekomendasi dokter.
Bila perlu mungkin ada beberapa tindakan yang disuggest oleh sang dokter.
Apabila fase sudah teratasi dan sudah stabil,
Di fase maintenance kita kembali bisa berdiskusi sebetulnya dengan dokter.
Bagaimana nih khusus untuk kulit kita, permasalahan kita yang unik ini.
Apakah kita bisa saja menggunakan full skincare dari luar?
Sesuai rekomendasi dokter tentunya bahan aktifnya.
Kemudian apakah harus kita mix mungkin?
Jadi juga ada skincare-nya, tapi juga masih ada racikan dari dokter.
Atau kadang-kadang bisa saja beberapa jenis kulit dan permasalahan memang masih harus menggunakan racikan krim dari dokter.
Tapi biasanya dokter sudah akan mengatur konsentrasinya sudah ringan saja.
Penggunaannya sudah lebih simpel, sudah lebih minimal.
Karena kan tiap kulit unik ya.
Jadi solusinya pun akan unik dan personalized tergantung dengan permasalahan masing-masing.
Tapi yang pasti jangan sampai loss ya dokter.
Mentang-mentang kulitnya udah bagus, habis itu kita lost control gitu ya.
Dokter, ini benar nggak sih kalau ternyata persoalan kulit ini juga bisa merefleksikan kondisi kesehatan tubuh kita?
Dan mungkin ada statement yang dokter ingin sampaikan kepada pemirsa Dokter Menjawab.
Ya, betul sekali Mbak Diana.
Jadi ada ungkapannya malah ya.
Jadi artinya kulit kita ini memang akan bisa menjadi tanda pertama kalau ada masalah pada kesehatan kita.
Di situlah pentingnya kita harus selalu memantau kesehatan kulit kita.
Baik pria maupun wanita, anak, dewasa, semua harus memperhatikan kesehatan kulit.
Beberapa penyakit seperti misalnya diabetes atau autoimun misalnya lupus itu bisa memiliki tanda-tanda yang akan bisa terlihat di kulit.
Jadi penting sekali untuk selalu menjaga kesehatan kulit, merawat kesehatan kulit.
Dan juga apabila ada masalah kulit yang kita ragu, apa ya ini, sebaiknya segera berobat ke dokter supaya bisa diketahui penyebabnya dan diatasi.
Nah dokter, ini mungkin masyarakat banyak sekali yang bertanya-tanya, mulai kapan sih seharusnya kita itu sudah melakukan perawatan kulit gitu dokter?
Ya, sebetulnya perawatan kulit itu sebaiknya dilakukan sejak sedini mungkin.
Karena definisi dari sebuah skincare kan sebetulnya adalah sebuah produk yang kita oleskan di kulit, di skin.
Maka sebetulnya seperti dari sejak usia dini anak-anak.
Itu sebetulnya juga sudah menggunakan.
Usia berapa ini dokter kira-kira?
Rekomendasi adalah di atas 6 bulan sebaiknya sudah mulai menggunakan sunscreen apabila keluar dari ruangan ya, di bawah pajanan matahari.
Maka anak-anak pun sudah harus menggunakan skincare, yaitu sunscreen.
Nah, di masa remaja itu kan terjadi permasalahan, paling sering akne.
Berarti sudah mulai harus menggunakan skincare anti akne yang ringan yang diformulasikan khusus untuk kulit remaja juga.
Nah, kemudian nanti mulai umur 20.
Nah, sudah mulai harus siap-siap bersiap mencegah premature aging.
Nah, itu juga kan berarti skincare yang dengan bahan anti aging sudah mulai harus digunakan juga.
Nah, kemudian nanti pasti ada kan masa-masa di mana terus berjalan dan kemudian aduh, skincare kok rasanya mungkin kurang sudah untuk agingnya.
Nah, di situ Sudah lagi begitu ya.
Situ kita bisa mulai menggabungkan antara skincare dan juga dengan racikan dokter.
Dan juga dengan treatment di klinik.
Nah, ini kira-kira bagaimana ini kita harus meyakinkan pemirsa bahwa ini perawatan kulit itu sangat penting loh gitu, dokter.
Apa mindset yang harus kita ubah begitu?
Ya, karena kulit kita ini sebetulnya adalah the largest organ.
Organ yang terluas di badan kita itu adalah kulit.
Jadi dengan kita merawat kulit kita, sebetulnya kita sudah merawat organ yang terluas di badan kita.
Kemudian kulit kita ini yang paling luar.
mudah sekali terkena faktor faktor lingkungan yang terkena
Faktor-faktor lingkungan yang bisa menyebabkan kerusakan dan memicu penuaan di kulit.
Matahari yang paling mudah.
Jadi sebetulnya dengan simple saja menggunakan sunscreen setiap hari sepanjang tahun.
Itu saja kita sudah melindungi kulit kita terhadap penuaan akibat sinar matahari yang nantinya akan menimbulkan keluhan di masa yang akan datang.
Yang tentunya kita tidak inginkan.
Apalagi kalau dibarengi dengan menggunakan skincare yang juga baik untuk menunjang kesehatan kulit.
Pastinya lebih optimal lagi.
Ya, nah ini pemirsa, siapa yang masih belum peduli akan kesehatan kulitnya?
Biasanya perempuan dokter karena sibuk ini itu begitu ya.
Jadi lupa untuk self care.
Jadi mulai sekarang mindset kita diubah.
Kita harus menjaga kesehatan kulit kita karena ini merefleksikan kesehatan kita yang di organ-organ terdalam bahkan sampai mental kita.
Dr. Dian Pratiwi, terima kasih banyak sudah berbagi di Dokter Menjawab hari ini.
sama sama mbak diana
semoga berjaya dan sehat selalu ya dokter
Terima kasih banyak.
Dan perbincangan bersama Dr. Dian Pratiwi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di Dokter Menjawab kali ini.
Semoga informasi yang kami hadirkan memberikan manfaat untuk Anda.
Dan sampai berjumpa kembali di Dokter Menjawab selanjutnya.
Saya Diana Dwika undur diri, terima kasih, sampai jumpa.